Perjuangan tengah menjaring nama-nama potensial.
Untuk maju di pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
Sejumlah nama muncul mulai dari mantan Panglima TNI Andika Perkasa,
Hingga Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Kepala Badiklatda DPD PDI Perjuangan DKI Jakarta.
Gilbert Simanjuntak menyebut nama-nama potensial tersebut.
Nantinya diserahkan ke Dewan Pimpinan Pusat.
Dan nantinya DPP akan menyaring dan memutuskan secara resmi.
Sosok yang akan diusung dalam Pilgub Jakarta.
Dan kita juga menunggu kalau ada profesional yang kemudian menginginkan.
Untuk maju di DKI melalui jalur partai ya dengan senang hati saya kira boleh.
Di antara nama yang tengah dijaring, nama Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok jadi salah satunya.
Rekam jejak Ahok selama ini dinilai jadi modal kuat.
Untuk meraih suara warga Jakarta di Pilkada November mendatang.
Meski demikian, nama-nama yang muncul tetap.
Akan melalui mekanisme penyaringan.
Dan setiap kandidat memiliki peluang yang sama.
Pak Pantas, kalau tadi Anda menyebut ada sejumlah nama.
Pak Basuki Hadimuljono, kemudian Bu Rismarini, Pak Andika Perkasa.
Kalau kita bandingkan nih ketiga nama ini dengan kemudian nama Pak Ahok ini.
Mana yang lebih besar kansnya kira-kira?
Ya, untuk sementara ini ya punya kans yang sama.
Karena semuanya sudah menunjukkan track record yang baik.
Kapasitas maupun kapabilitasnya.
Mungkin nanti akan kita lanjutkan lagi dengan survei-survei yang ada.
Kita coba melihat elektabilitasnya dan lain sebagainya.